Di dalam evakuasi ini kita juga menerobos eceng gondok.
Tim gabungan Basarnas Bandung, Polairut Polres Purwakarta, dan tim Rescue Damkar Purwakarta.
Minggu malam diterjunkan untuk mencari 23 wisatawan yang terjebak di Danau Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Para wisatawan berasal dari Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Subang.
Di antaranya dewasa, sementara tiga lainnya anak-anak.
Saat ditemui tim gabungan, para wisatawan yang terjebak selama 6 jam ini lemas dan ketakutan.
Tim berhasil menemukan para wisatawan setelah 2 jam bekerja membuka jalur yang tertutup eceng gondok.
Petugas kemudian memindahkan wisatawan dari perahu jukung ke perahu Polairut.
Para wisatawan tiba di Jatiluhur Minggu siang dan meminta warga mengantar ke tempat pemancingan menggunakan dua perahu jukung.
Minggu sore ketika hendak kembali, eceng gondok yang tertiup angin menutup jalur mereka.
Aja pas kebetulan kita Berapa jam tadi terjebak, Pak? Dari jam 3.30 sampai dengan jam 10 ya.

Itu awalnya gimana sih Pak sampai terjebak?
Ya awalnya tadi, jadi kita jam 3.30 kita mau berangkat, tiba-tiba angin kencang, masuk eceng, udah kita nggak bisa bergerak.
Polair Polres Purwakarta menerima laporan pada Minggu pukul 19.00 dan langsung menuju lokasi.
Perahu ada dua perahu tadi itu.
Dua perahu jumlah penumpangnya 22 orang.
Proses evakuasi tadi sulit atau gimana, Komandan?
Kesulitannya apa namanya, kita kan eceng gondok ya, eceng gondok.
Kini ke-23 wisatawan sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.